Mengonsumsi telur dapat menyebabkan sakit kepala,
Mual, dan muncul ruam-ruam kemerahan di kulit.
Namun ruam-ruam kemerahan ini bukanlah bisul.
Faktanya, tidak sedikit orang yang mengaku memiliki furunkel
Atau yang kita kenal dengan bisul karena mengonsumsi telur.
Namun, apakah benar jika mengonsumsi telur dapat menyebabkan bisulan?
Telur merupakan jenis makanan yang tergolong dapat menyebabkan alergi.
Kemunculan alergi akibat makanan tersebut dapat terjadi.
Karena mengandung alergen atau zat pemicu alergi.
Ayo, siapa yang suka sarapan telur?
Atau direbus seperti ini nih yang disuka.
Menurut buku ajar ilmu kesehatan Dr. Umar Zain terkait nutrisi telur,
Telur ayam merupakan sumber protein tinggi.
Dalam sebutir telur terdapat berbagai kandungan nutrisi.
Untuk telur ayam kampung memiliki kandungan 150 kalori,
Protein, 10 gram lemak, 1,5 gram karbohidrat.
Nah, sedangkan untuk telur ayam ras memiliki kandungan serat.

Juga vitamin A, B12, dan mineral.
Eksem akibat telur ini bisa menimbulkan komplikasi infeksi oleh bakteri.
Infeksi yang disebabkan bakteri inilah yang bisa menyebabkan bisul dan memicu penyakit lainnya.
Jadi telur tidak secara langsung membuat bisul atau furunkel.
Tapi ada pada beberapa orang yang dia alergi terhadap telur, makan telur atau protein.
Kemudian alergi menyebabkan lesi kulit atau bercak gatal sehingga bariernya rusak.
Staphylococcus yang merupakan mikroorganisme normal yang ada di kulit bisa masuk ke dalam kulit sehingga menyebabkan bisul.
Dr. Luciana juga menambahkan mengonsumsi telur dapat memberikan manfaat.
Protein di dalam telur dapat berperan penting dalam pertumbuhan dan perbaikan jaringan tubuh, juga untuk metabolisme.
Menurut pepatah, segala yang berlebihan memang berbahaya.
The American Heart Association merekomendasikan makan telur bagi orang dewasa yang memiliki kadar kolesterol normal.
Dan makan menu gizi seimbang, yaitu 1 hingga 2 butir telur dalam satu hari.
Bagi penderita alergi telur disarankan untuk tidak mengonsumsi sama sekali.
Karena jika berlebihan dapat menimbulkan beberapa penyakit, seperti penumpukan kolesterol, jerawat, dan bisul.
Erstika Irawati, Fajar Winataharja, Jakarta.